Oke, baik. Cukup, terima kasih Bapak, silakan kembali ke tempat. Tadi sudah disebutkan bulu tangkis, angkat besi, balap sepeda, tenis, e-sport, voli, pencak silat, dan juga wushu. Kembali kami informasikan penghargaan ini. Sekali lagi olahraga ini.
Bukan cuma untuk keren-kerenan.
Tetapi olahraga ini adalah bentuk.
Dedikasi kita untuk meningkatkan.
Prestasi olahraga Indonesia.
Ini jabatan yang amanah.
Jabatan yang susah.
Karena untuk menang.
Itu satu hal, tapi untuk menjalankan.
Itu yang sebetulnya tanggung jawabnya.